Petugas sumber daya air Jakarta Timur mulai melakukan penanggulangan sementara.
Terhadap luapan air dari tanggul Kali Baru yang jebol.
Petugas mulai menutup lokasi luapan air dari tanggul yang jebol menggunakan karung pasir.
Penanganan sementara luapan air Kali Baru mulai dilakukan oleh petugas sumber daya air pada Senin pagi.
Satu persatu karung pasir dikirimkan untuk menutup luapan air di lokasi tanggul yang jebol.
Untuk lokasi terparah dari tanggul yang jebol, perbaikan masih menunggu berkurangnya debit air yang tumpah.
Ketinggian banjir yang berada di ruas Jalan Raya Bogor.
Tepatnya di pertigaan Hek Kramat Jati perlahan mulai menurun.
Macetan panjang kendaraan terjadi di ketiga arah.
Tepatnya dari kawasan Pinang Ranti, Pasar Rebo, dan juga Cililitan.
Hari ini sudah per jam 7.15 sudah berkurang karena sudah dipakai karung sementara waktu.
Antisipasinya Pak terkait dengan cuaca ekstrim kan akhir-akhir ini juga sering.
Jadi gini, di Jabotabek termasuk Jakarta kemarin kan intensitas hujannya 200 loh.
Aja kita DKI ini kalau hujannya 4 jam sudah kewalahan.
Jadi semuanya mohon dimaklumi.
Dan saya mohon maaf di Jakarta Barat kemarin juga.
Genang. Jadi ada yang sedang diturap, sedang ada penurapan.
Nggak jebol sih, sedang dalam pembangunan.
Situasi terkini pasca jebolnya tanggul di Kramat Jati, Jakarta Timur.
Kita terhubung dengan jurnalis Kompas TV, Rangga Indrayana.
Rangga, hingga saat ini bagaimana upaya penanggulangan yang dilakukan oleh petugas terkait atas tanggul jebol?
Hingga siang hari ini arus, maksud kami air sudah perlahan menyurut.
Para petugas gabungan dari UPS serta SDA Jakarta Timur sudah berupaya untuk menghentikan luapan air.
Dan dari pantauan kami, air sudah berhenti.
Luapan sudah berhenti karena adanya karung pasir yang dikerahkan dan juga ekskavator yang mengeruk dasar sungai.
Pukul 7 waktu setempat hingga siang hari ini.
Dan untuk lalu lintas sendiri memang terlihat sudah lancar setelah sebelumnya tersendat.
Untuk penanggulangannya sendiri untuk ke depannya dari Kasudin Jakarta Timur yakni Wawan Kurniawan.
Menyebutkan bahwa mereka akan berupaya untuk menyelesaikan proyek tanggul di Kalibaru yang sebelumnya sedang dilakukan.
Dan dari informasi yang diberikan oleh
Bapak Wawan, memang tanggul ini bukannya jebol, namun memang di sisi yang menghadap jalan raya ini belum selesai.
Sementara yang menghadap pemukiman di Kalibaru sudah selesai.
Dan kami juga tadi sempat memantau lokasi dari tanggul yang sudah selesai itu.
Dan memang ada perbedaan mencolok antara sisi sungai yang belum ada tanggulnya dan sisi sungai yang tanggulnya sudah diselesaikan.
Jadi itulah fokus dari SDA kini, yakni
Untuk menyelesaikan tanggul di Kalibaru sesudah penanggulangan luapan air ini selesai.
Ya Rangga, untuk saat ini bagaimana dampak akibat jebolnya tanggul terhadap warga?
Apakah banyak warga yang terdampak akibat banjir?
Dari pantauan kami pagi hari tadi memang jalanan tersendat dengan adanya macet padat merayap.
Meter dari lokasi luapan air ini.
Dan dari pantauan kami tadi pagi, memang kemacetan terjadi selama berjam-jam.
Namun perlahan-lahan seperti yang terlihat di belakang saya, meskipun ramai, namun kini sudah jauh lebih lancar dari sebelumnya ketika arus air masih volumenya masih tinggi.
Sebelumnya motor dan kendaraan roda 4 mempunyai kesulitan untuk menembus.
Dan memang pagi hari tadi dengan volume kendaraan yang tinggi akibat warga yang ingin pergi kerja serta ke sekolah.
Dan dari laporan polisi setempat memang lalu lintas dialihkan yang dari arah Pasar Rebo dan dari arah PGC ke Hek dialihkan ke Condet.
Namun kini sekali lagi sudah semakin ramai.
Lancar. Namun sebelumnya kami juga sempat berbincang dengan warga yang mengeluhkan bahwa memang kejadian luapan air di sini sudah sering terjadi.
Sehingga mereka berharap bahwa proyek tanggul di Kalibaru bisa segera terselesaikan.
Dan sekali lagi sebelumnya oleh Kasudin Jakarta Timur yakni Wawan Kurniawan disebutkan bahwa proyek ditargetkan selesai pada Juli 2026.
Jadi tentunya kami menanti tanggul ini selesai sesuai dengan standar dari tanggul yang.
Sudah selesai terlebih dahulu yang menghadap ke pemukiman warga.
Dan semoga bisa selesai tepat waktu agar kejadian ini tidak terulang kembali.
Baik, terima kasih atas laporan lengkap Anda, Rangga Indrayana dari kawasan Kramat Jati, Jakarta Timur. Dan